Berikut perolehan medali SEA Games hingga Minggu 27 Agustus pukul 13.13 waktu Indonesia Barat.
Pada posisi pertama, Malaysia masih unggul dengan 85 emas.
Disusul Vietnam dengan 50 medali emas.
Dan Indonesia berada di posisi kelima dengan 31 medali emas.